Semuanya ya. Baik, Bu. Semua pasti beres. Juli, kamu yakin?
Apa yang kamu lakukan? Kamu berani ketemu sama pers? Kalau kejadiannya kayak kemarin gimana? Aku nggak takut lagi, Pak. Aku harus... Apalagi lo sekarang kaya.
Kalau gue nikah sama Julie.
Dia kan baik.
Dan keluarganya juga baik.
Gue pasti bakal kebawa baik.
Saya dikejar sama orang pengen dibunuh.
Kapan terakhir gue nyebut nama Tuhan ya?
Kamu sudah sholat isya belum?
Sholat sama-sama yuk.
Ibu ini udah ngebantu gue.
Bahkan yang udah nyelamatin nyawa gue.
Bahkan waktu gue lumpuh.
Dia yang udah ngerawat gue.
Sampai gue sembuh kayak gini.
Sampai sekarang aja.
Gue belum pernah lihat ibu kandung gue sendiri.
Udah gue anggap sebagai ibu kandung gue sendiri.
Karena ketulusan dia.
Andai aja gue bisa ketemu sama Bu Murni lagi.
Gue pengen minta maaf sama dia.
Kenapa gue jadi cengeng kayak gini ya?
Ini kan kerjaan gue.
Gue nggak boleh pakai perasaan.
Dan kesian sama mereka.
Ibu kelihatannya sibuk banget.
Saya mendapatkan spirit baru, Win.
Kenapa temanya harus cinta?
Karena cinta nggak akan pernah salah.
Dan gak akan pernah kalah, Wi.
itu yang kita berdua
Ini bakalan jadi berita baru dong, Bu.
Apalagi gosip-gosip yang beredar di luar sana kan.
Pada memprediksi bahwa JE Company itu akan hancur.
Dan Julie Estella akan mundur.
Sama sekali tidak, Win.
Sama seperti kamu bilang.
Kalau ini adalah cita-cita saya.
Dan impian yang sudah saya wujudkan menjadi nyata.
Saya nggak akan membiarkannya hancur begitu saja.
Apa rencana Ibu sekarang?
saya mau ke rumah
saya mau ke rumah
saya mau ke rumah
saya mau ke rumah
saya mau ke rumah
Saya akan membuat konferensi pers.
saya mau ke rumah
Tentang peluncuran produk terbaru saya ini.
Pas di ulang tahun J Company.
Dan ulang tahun saya juga.
Dan kamu, Win, tolong kamu atur semuanya ya.
Semua pasti beres.
Juli, kamu yakin dengan apa yang kamu lakukan?
Kamu berani ketemu sama pers?
Kalau kejadiannya kayak kemarin gimana?
Aku nggak takut lagi, Pak.
Aku harus yakin dengan apa yang aku lakukan.
Aku Juli seperti yang Bapak kenal waktu aku baru pulang dari Paris, Pak.
Nggak nyangka kamu datang ke kantor aku sepagi ini.
Ya aku penasaran aja.
Kamu tahu kan?
Selama ini penghasilan kamu jauh lebih tinggi dari Milo.
Apalagi selama ini Milo, Mama, Papa tinggal di rumah kamu.
Otomatis Milo akan merasa terintimidasi sama keadaan ini.
Itu nggak akan pernah bisa terima kalau pasangannya jauh lebih unggul dari dia.
Caranya untuk merebut hati Milo ya, kamu tinggal kasih aja dia hadiah.
Hadiah berupa separuh saham fashionista yang kemarin aku kasih kamu.
Saham yang aku kasih kamu kemarin itu nilainya itu kecil.
Sebanding sama cinta yang bisa kamu dapatkan dari Milo.
Bener juga sih kamu, Di.
Ya, apa pun deh.
Asal aku bisa sama Milo selamanya, aku pasti rela.
selamat pagi bu juni
Selamat pagi, Bu Juli.
Sekarang waktunya J Company bangkit kembali.
Ini rancangan terbaru saya, Win.
Dan ini bersifat sangat confidential.
Jadi jangan sampai bocor sebelum waktunya ya. Kamu ngerti kan, Win?
Saya mengerti, Bu.
Tapi kalau berkas ini sifatnya sangat konfidensial, kenapa berkas ini Ibu serahin ke saya?
Saya mau pergi sebentar, Wen.
Ke mana, Bu? Ke Ciamis?
Saya membuat perasaan saya lebih tenang dan nyaman, Wen.
Supaya saya lebih siap menyambut launching produk terbaru saya ini.
Saya mau flashback semua kenangan bahagia saya selagi saya masih di kampung dulu.
Mudah-mudahan itu bisa membuat saya lebih semangat lagi.
Baik, Bu. Kalau begitu berkas ini saya simpan ya, Bu.
Saya permisi dulu, Bu.
Cinta memampukan kita melakukan segalanya.
Kita hanya butuh cinta.
Karena dalam cinta itu ada harapan.
Dan dalam cinta itu ada kekuatan.
Cinta adalah pupuk untuk otak dan juga hati kita.